Di informasi berikutnya, Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB.
Memastikan koalisi dengan Partai Gerindra masih solid.
untuk kepentingan pemilihan presiden dua ribu dua puluh empat
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar menyebut sejumlah partai diklaim siap untuk bergabung.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar atau Cak Imin mengatakan.
Pihaknya tetap solid dalam menjalin koalisi dengan Partai Gerindra.
Saat melakukan kunjungan ke Desa Jarakan, Tulungagung, Jawa Timur.
Menurut Caimin, koalisinya dengan Partai Gerindra akan lebih kuat.
Dengan sinyal bergabungnya Partai Golkar.
Bahkan tak hanya itu, Partai Amanat Nasional juga tengah menjajaki koalisi bersama dengan partainya. Pak Kepala Desa Garam,
Sementara terkait dengan kandidat calon presiden dan wakil presiden,
PKB masih enggan untuk bersuara.
PKB berdalih menunggu waktu yang tepat.
Serta memantau peta kandidat yang diusung oleh partai lainnya.
Akan terus bersama dan kita terus bahu-membahu.
Dan sedang menggalang partai-partai lain yang sudah siap bergabung kan Golkar.
Sudah komunikasi dengan ini yang lainnya, Gus, untuk
Ya, sementara Golkar dan PAN.
Kemungkinan P3 tapi belum pasti.
Tapi belum mengusung tokoh ya, Gus ya?
Lihat juga partai-partai lain, belum ada satupun calon yang definitif.